Maria, bagaimana, apakah KPK sudah mengeluarkan pernyataan mengenai operasi tangkap tangan KPK semalam di Komisi D?
Anissa, perlu saya beritahu bahwa hari ini KPK atau pagi ini KPK merilis operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK pada Kamis pagi.
Dan ini adalah operasi tangkap tangan terkait dengan Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta, bukan terkait dengan Komisi D.
Dan KPK tadi menyatakan bahwa rilis mengenai apa sebetulnya yang dilakukan pada KPK, operasi tangkap tangan KPK pada malam hari tadi akan diberikan penjelasannya pada sore nanti.
Sehingga Anissa, memang penjelasan yang diberikan oleh pimpinan KPK tadi terkait dengan operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK terkait dengan kasus dugaan suap dan juga korupsi.
Yang melibatkan oknum di Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Tadi pimpinan KPK menyatakan bahwa pada saat operasi tangkap tangan yang dilakukan kemarin pada pukul 9 waktu Indonesia bagian Barat di sebuah hotel di lokasi Cawang, Jakarta Timur.
Ini ditemukan uang sejumlah 148 ribu dolar Amerika Serikat.
Dan dari hasil operasi tangkap tangan ini diamankan 3 orang.
Dua di antaranya merupakan satu direktur dari PTBA yang berinisial SWA.
Ada senior manager dari PTBA yang berinisial DPA.
Dan kemudian ada satu orang swasta MG, maksud kami dengan inisial MRG.
Yang MRG ini merupakan perantara dari pihak PTBA yang nantinya uang senilai 148, maksud kami 1.488 dolar Amerika Serikat ini akan diberikan kepada oknum di Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Dan Anissa, tadi pimpinan KPK juga menyebutkan bahwa mereka sudah memeriksa.
Sejumlah pihak terkait dengan kasus ini sejak semalam kemudian berlangsung hingga pukul 5 pagi tadi.
Dan yang diperiksa adalah Sudung Situmorang yang merupakan Kepala Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Dan juga Tomo Sitepu yang merupakan Pitsus di Kejati DKI Jakarta.
Dan hal ini penjelasan dari pimpinan KPK kemudian menegaskan atau membantah dari kabar yang beredar bahwa kemarin sempat tersiar kabar.
Adanya penangkapan yang dilakukan oleh KPK terhadap Kejaksaan Tinggi.
Namun ini memang dari pihak swasta yang akan memberikan uang kepada Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Terima kasih Maria Sarjana langsung dari KPK.